Taman depan Balai Kota DKI Jakarta yang rusak pasca aksi unjuk rasa Jumat lalu terus dibenahi.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta juga mendapatkan bantuan berupa pupuk dan beberapa jenis tanaman dari warga.
Petugas Suku Dinas Pertamanan Provinsi DKI Jakarta terus memperbaiki taman yang terletak di Jalan Medan Merdeka Selatan ini.
Kurang lebih 300 meter persegi luas taman harus dibenahi pasca aksi unjuk rasa Jumat lalu.
Ratusan tanaman hias rusak akibat terinjak-injak.
Untuk membantu pemerintah Provinsi DKI Jakarta, sejumlah warga memberikan bantuan berupa 100 sak pupuk dan puluhan tanaman hias.
Didampingi Wakil Gubernur DKI Jakarta Jarod Saiful Hidayat, para relawan bersama-sama kembali menanam tanaman hias itu pada Minggu pagi.
Kumpul-kumpul kita secara spontanitas, malam kita kemudian ini, jadi kita kumpul di pagi ini memberi energi positif untuk Jakarta.
Ayo kita perindah Jakarta karena Jakarta rumah kita. Ya.
Jadi kita kumpul di sini, kita berikan ini ya bantu-bantulah sedikit, tapi mudah-mudahan ini bisa memberi arti.
Sebelumnya, taman depan Balai Kota rusak akibat demonstrasi menuntut Gubernur Basuki Cahayapurnama atau Ahok terkait dugaan penistaan agama.
Demonstrasi yang berlangsung 3 jam ini relatif aman dan tertib.
Meski demikian, sejumlah tanaman di depan balai kota tempat aksi berlangsung rusak akibat terinjak massa.
Sedikitnya 8 jenis tanaman yang rusak, petugas menggunting dan merapikan tanaman rusak untuk selanjutnya dipupuk kembali.